Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Sabtu pagi Yayasan CT Arsa mengadakan Fun Run 2017.
Acara dengan tema berlari dan berbagi ini diselenggarakan di lapangan Sunburst, Tangerang.
Dan diperkirakan ada lebih dari 10.000 peserta mengikuti kegiatan ini.
CT Arsa Foundation Charity Fun Run 2017 dibuka secara langsung oleh pendiri Yayasan Chairul Tanjung dan Anita Ratnasari Tanjung.
Acara ini diadakan bertepatan dengan momen 12 tahun didirikannya CT Arsa Foundation.
Akan segera memulai dan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1.
Para peserta lari sepanjang 5 km dan melalui sejumlah zona rintangan seperti bubble zone, zombie shock, dan color zone.
Fun run ini turut diikuti oleh sejumlah penyandang tunanetra dari Yayasan Mitra Netra yang bernaung di bawah CT Arsa Foundation.
CNN Indonesia adalah bagian dari CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Rencananya seluruh biaya pendaftaran akan disumbangkan melalui CT Arsa Foundation.
Yang diharapkan dapat dimanfaatkan untuk memutus rantai kemiskinan melalui pendidikan bagi.
Siswa berprestasi yang memiliki keterbatasan finansial.
Selain itu, dana juga akan disalurkan untuk mengoptimalkan layanan kesehatan bagi masyarakat kurang mampu Yayasan.